Venna Melinda selesai menjalani pemeriksaan ketiga di Subdit Renakta di Treskrimum Polda Jawa Timur pada Kamis sore.
Dalam pemeriksaan tambahan ini, Venna Melinda yang didampingi pengacaranya mengaku menyampaikan bukti-bukti hasil pemeriksaan medis kekerasan.
Yang dilakukan oleh Ferry Irawan sang suami selama 3 bulan terakhir.
Bukti-bukti hasil pemeriksaan medis tersebut di antaranya foto radiografi tulang rusuk, tulang hidung akibat kekerasan yang dialaminya.
Vena mengaku meski sudah memaafkan, ia ingin proses hukum tetap dilanjutkan.
Katanya si Ferry itu kirim surat ke penyidik dengan mengatakan.
Saya masih cinta. Saya mau ketemu Vena.
Minta polisi dipertemukan. Tentu polisi bertindak fair. Tadi suratnya ditunjukkan kepada Vena.
Dan Vena menjawab tegas, no, saya tidak mau ketemu lagi.
Jadi isu-isu di luar bahwa
Perdamaian akan dibuat itu tidak benar. Benar nggak?
Nggak akan berdamai.
Saya memaafkan, tapi kasus hukumnya terus berjalan.
Sebelumnya pada Kamis pagi, Venna juga menyatakan menolak permintaan mediasi dari pihak Ferry Irawan.
Tidak ada mediasi, tidak ada perdamaian, akan cerai juga, akan cerai.
Setelah penolakan itu, pihak pengacara Ferry Irawan Jeffrey Simatupang menyatakan.
Akan fokus pada penegakan hukum.
Dan terus mengupayakan agar permohonan penangguhan penahanan Ferry dikabulkan oleh penyidik.
Perkara rumah tangga bisa dilakukan perdamaian kapan pun.
Tetapi karena tadi sudah disampaikan bahwa tidak ada lagi upaya perdamaian atau mediasi.
Maka kami akan fokus dalam proses penegakan hukumnya.
Dan buat kami nggak ada masalah.
Pihak kepolisian akan melanjutkan proses hukum terhadap Ferry Irawan hingga pelimpahan kasus ke kejaksaan.
Penyidik Polda Jawa Timur juga masih mengkaji pengajuan permohonan penangguhan penahanan Ferry Irawan.
Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.